Kau menghukum dia seberat ini?
Hanya untuk kesalahan yang tidak seberapa.
Jika kesalahan dibiarkan.
Mereka akan berperilaku tidak sopan.
Aku melihatnya, Rai.
Dia tidak mendorongmu.
Apa ruginya dia menyentuhmu?
Mau apa Raka datang kemari?
Apa kabarmu, Rai Surawisesa?
Kenapa kamu tidak hadir?
Di balai saat aku tiba.
Karena aku tidak pernah mengharapkanmu datang ke Pajajaran.
Siapa dirimu, prajurit rendah?
Saya tidak sengaja.
Sudah cukup, Rai.
Cepat berlutut kepadaku.
Dosamu tidak bisa aku ampuni.
kasian prajurit ini
Keponakanku Raden Sur.
Surawisesa. Ada apa, Raden?
Lihatlah, Wak. Prajurit ini sudah berani mendorongku.
Kepala prajurit, tolong ajarkan prajuritmu bersikap santun.
Bawa dia ke ruang cambuk.

Apakah kalian tidak dengar?
Siapkan makanan untukku.
Hei anak muda.
Kamu kira kamu raja di tempat ini?
Jangan coba-coba melarang.
Aku berhak melarangmu.
Aku tidak perlu tahu siapa nama yang jelas.
Kau harus tahu siapa nama.
Aku Mahesa, musuh terbesar Kian Santang.
Kamu kirain aku takut denganmu?
Kalau kau buat rusuh di kampung ini.
Kau akan berurusan denganku.
Kau belum tahu siapa aku.
Kau bermain-main dengan Mahesa.
Nafsu makanku jadi hilang.
kau minta rupaan apa

Musuh terbesar Kian Santang.
Bocah ini memiliki kanuragan yang cukup tinggi.
Dan aku bisa memanfaatkannya.
Kamu menghukum dia seberat ini hanya untuk kesalahan yang tidak seberapa.
Jika kesalahan dibiarkan, mereka akan berperilaku tidak sopan.
Rai, aku melihatnya, Rai.
Dia tidak mendorongmu, hanya menyentuhmu.
Apa ruginya dia menyentuhmu?
Kau mau membela dia?
Kau yang akan menggantikan hukumannya.
Apa yang kamu lakukan?
Kamu benar-benar keterlaluan.
Kalian mau melawanku?
Kau lupa aku calon putra mahkota.
Lalu mengapa, Rai?
Jika memang kamu calon putra mahkota.
Apakah dengan begitu kamu bebas melakukan semaumu?
Saja jika aku sudah menjadi seorang raja.
Semua orang harus tunduk kepadaku.
Termasuk kau, Yunda Rara Santang.
Tidak akan, Rai.
Aku tidak akan tunduk kepadamu.
Aku
Aku.

Aku
nostri aku bisa melukai hubunganku

Kali kamu melukai keponakanku.
apakah yemeknya kamu
Agar semua orang yang berada di sini tahu.
Siapa pemilik sebenarnya?
Dia sudah mengenali jurusku.
Aku pernah terkena jurus ini.
Untung saja Kisoma menyembuhkanku dengan cepat.
Paman bawa saja Rai Surawisesa ke Wisma.
Akan mengatakan semua rahasia paman.
Apakah kamu baik-baik saja?
Aku tidak apa-apa, Yunda.
Mereka adik-adikku yang begitu aku rindukan.
Ingin sekali aku memeluk mereka.
Dan terima kasih tadi paman sudah membelaku.
Terima kasih kembali, Raden.
Sebenarnya apa yang terjadi di sini?
Rahasia apa yang diketahui Rai Rara Santang?
Kenapa Paman Amuk sampai begitu ketakutan?
Aku harus mencari tahu.
Siapa kau? Beraninya menghadangku. Apa kabar, Mahesa?
Bagus. Bagus kalau kau mengenal. Sekarang.
Adalah musuh utama Kian Santang. Dan
Besar Siliwangi. Kenapa tidak bersekutu?
Tapi kau harus memenuhi semua perintahku.
Dasar bocah bermulut besar.
Kenapa tidak uji saja dulu?
Siapa yang lebih pantas menjadi kaki tangan?